Untuk menjadi pilihan terbaik di antara dua capres lainnya dalam mengusung perubahan.
Tapi PTNBH berbadan hukum supaya mereka bisa memproduksi dan mendatangkan penghasilan.
Jadi ya yang selama ini anak-anak mungkin lebih sering gadget ya, harus diimbangin lah ya, diimbangin dengan bahan bacaan yang tercetak.
Bapak Usman Kansong. Pak Usman, selamat malam.
Tugas pokoknya memiliki 4 tugas pokok.
Gejala-gejala yang menyertai atau yang mengakibatkan distres dan fungsi tersebut.
Anak saya setelah berkunjung dengan keluarga.